Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Ratu Elizabeth II wafat pada usia ke-9.
Berikut ini sejumlah fakta dan riwayat kesehatan yang pernah dialami sang ratu.
Kita akan lihat bersama.
Ada sejumlah fakta terkait Ratu Elizabeth yang tadi malam wafat.
Ratu Elizabeth merupakan keturunan keluarga Windsor.
Kemudian pada 20 November 1947, Elizabeth menikah dengan Philip Mountbatten.
Sepupu jauhnya yang menjabat sebagai Letnan Angkatan Laut.
Mereka kemudian memiliki 4 orang anak.
Yakni Pangeran Charles, Putri Anne, Pangeran.
dan pangeran elizabeth
Dan juga Pangeran Edward.
Kemudian di tahun 1952, Elizabeth II naik tahta setelah ayahnya sakit dan meninggal dunia.
Kemudian pada tahun 1960, Ratu Elizabeth memutuskan mengganti nama belakangnya.
Dan nama anak-anaknya dari Windsor menjadi Mountbatten Windsor.
Gabungan dari nama belakang suaminya.
Kemudian Ratu Elizabeth II.
Mengalami sejumlah keluhan kesehatan selama beberapa tahun terakhir ini.
Kita akan lihat pada Desember 2000.
Ratu menjalani operasi untuk mengangkat tulang rawan yang robek di lutut kirinya.
Prosedur ini adalah tindakan lanjutan pasca operasi serupa di lutut kanannya awal tahun yang sama.
Kemudian pada Maret 2013, Ratu dirawat di rumah sakit.
Karena gastroenteritis atau keluhan penyakit perut yang umum.
Pada Mei 2021, Ratu melewatkan kebaktian Minggu di pusat kota London setelah punggungnya terkilir.
Kemudian pada Oktober 2021, pihak istana menyatakan Ratu menghabiskan malam di rumah sakit.
Untuk menjalani pemeriksaan kesehatan awal.
Dan pada Februari 2000.
Ratu tertular COVID-19 dan menderita gejala seperti pilek ringan.
Sejak diagnosis COVID-19-nya, Ratu kemudian terpaksa membatalkan.
Atau mengurangi beberapa acara secara lebih teratur.
Dalam sebuah pernyataan pada Mei 2020.
Istana Buckingham menyebut Ratu Elizabeth terus mengalami masalah mobilitas episodik.
Meskipun tidak secara detail dijelaskan.
Apa yang kemudian dimaksud dengan masalah mobilitas episodik ini?
Ia kemudian absen dari pembukaan tahunan Parlemen Inggris.
Dan pada September 2022, Ratu berada di Skotlandia untuk acara penunjukan Perdana Menteri baru Inggris.
Setelahnya, ia tidak kembali ke London karena masalah mobilitas.
Dan pada Kamis 8 September
Istana Buckingham mengumumkan bahwa tim medis prihatin dengan kondisi kesehatan Ratu Elizabeth setelah absen.
Dari berbagai pertemuan publik.